Ya, belum tertangkapnya Harun Masiku masih menyisakan tanda tanya publik dan sorotan pemberitaan dalam sepekan ini. Dirjen Imigrasi Roni Sompi bahkan sampai dicopot dari jabatannya oleh Menkumham Yasonna Laoly.
Selain soal Harun Masiku, gaduh antara istana dan juga balai kota yang kembali terjadi seolah menunjukkan perbedaan visi antara pusat dan juga daerah dalam berbagai persoalan.
Dan kalau kita bicara soal persoalan, minggu ini juga terjadi persoalan yang cukup serius sebetulnya terkait dengan evakuasi WNI di Wuhan akibat virus corona dan juga bagaimana kesiapan pemerintah untuk melakukan evakuasi.
Jelang akhir pekan, seperti biasa, Layar Demokrasi akan menghadirkan perspektif tentang berbagai topik menarik ini dari kacamata para jurnalis senior dalam Editorial View.
Dan malam hari ini kita akan coba ulas bersama dengan dua yang sudah hadir di studio, jurnalis senior.
Sebelah kiri saya ada Mbak Uni Lubis, pemimpin redaksi dari IDN Times. Selamat malam, Mbak Uni.
Terima kasih Mbak sudah hadir malam hari ini.
Dan ada Bang Teguh Santosa, CEO dari Remol Network. Selamat malam, Bang Teguh.
Terima kasih sudah hadir. Kita coba dari tiga topik yang menjadi sorotan sepekan ini, coba kita bahas dulu dari yang pertama ini soal.
soal perubahan dan perubahan
Buntut kasus Harun Masiku ini, Mbak Uni dan juga Bang Teguh.
Ini kan setelah sempat ada perbedaan informasi sampai kemudian terakhir Dirjen Imigrasi Roni F. Sompi justru dicopot oleh Menkumham Yasona Lawli.
Dari kacamatanya Bang Teguh terlebih dahulu deh, seperti apa melihat buntut kasus Harun Masiku ini sebetulnya?
Kalau tidak salah kan 2 atau 3 minggu lalu juga kita bicara itu di sini.
Saya pikir 2 hari kemudian sudah selesai itu, sudah ketahuan.
Tapi ternyata masih meninggalkan persoalan, belum tertangkap.
Bahkan persoalan derivatnya semakin banyak, sampai tadi sudah disebutkan Pak Roni juga akhirnya harus menjadi dalam tanda petik korban.
Dan sekarang jadi kok saya perhatikan nih orang sekarang sedang bertanya-tanya apakah memang kasus ini menyentuh titik terdalam dari kekuasaan.
Nah, titik terdalam dari kekuasaan ini kan ada dua definisinya.
Pertama, kekuasaan yang eksekutif itu ada di istana.
Terus yang kedua ya tentu yang mengusung yang di istana ada di Teguh Umar gitu.
Sekarang orang sedang berusaha untuk melihat apakah memang juga sedang terjadi pertarungan di antara dua kubu ini.
Nah, itu yang sedang menjadi pembicaraan.
Termasuk misalnya pencopotan Pak Roni ini kan juga oleh sebagian orang dianggap belum cukup memuaskan gitu ya.
Karena bayangannya Pak Roni tentu dirjen tentu bicara sesuai dengan petunjuk, sesuai dengan arahan.
Dan alasan yang disampaikan juga melahirkan persoalan baru.
Persoalan apa yang Anda lihat dari alasan yang justru disampaikan itu?
Ya, misalnya soal persoalan sistem IT, penyimpanan data segala macam.
Itu kan membuat kita jadinya waduh, lemah sekali front line kita ini. Ya.
Berapa banyak orang melintas masuk ke negara kita dan pergi ke negara kita.
Dan ternyata kita punya sistem yang cukup lemah untuk melihat itu.
Itu tidak terkait dengan kasus ini ya.
Jadi menurut saya ini excuse-nya kurang cantik gitu, excuse-nya kurang cantik.
Sederhananya orang ingin tahu ya apakah betul dia tanggal 7 itu sudah kembali.
Kemudian orang juga ingin tahu apakah memang.
Ketika terjadi tangkap tangan siang tanggal 8 itu.
Kemudian sorenya Harun Masiku diperintahkan, diminta untuk merapat ke PT IKA misalnya.
Orang semua ingin tahu apakah itu ada atau apakah itu tidak ada.
Dan yang punya informasi ini itu kan adalah semua kawan kita yang sekarang sedang berkuasa.
Di berbagai lembaga.
Ini melibatkan tentu saja KPK, ini juga melibatkan tentu saja tuan rumah.
Yang didatangi itu misalnya untuk peristiwa tanggal 8 itu.
Juga nanti orang akan melihat apa namanya, apakah memang ada pertemuan ya yang di tempat itu, di PT IKA itu misalnya. Ini.
Ini yang sekarang orang ingin lihat.
Jadi ketika orang justru pengen tahu, tapi informasi yang disampaikan karena berbeda-beda dan
Ini justru malah menimbulkan tanda tanya yang baru sebetulnya ya Bang Teguh. Anda mau melihat seperti itu?
Saya kira semua orang melihat seperti itu.
Bahkan ya sejak tahun lalu lah, sejak bulan Juni itu.
Sejak nama Harun Masiku diusulkan oleh PDIP untuk menjadi anggota dewan dari.
Dari Sumsel 1, bukan PAW waktu itu.
Belum dilantik, ya.
Walaupun dia adalah orang yang memperoleh suara terbanyak kelima misalnya.
Itu sudah jadi sesuatu.
Yang istilah saya waktu itu adalah puzzle.
Jadi ada banyak puzzle.
Nah, ternyata setelah 2 minggu puzzle-nya malah bertambah gitu ya.
Kenapa yang dikorbankan ini, mengapa itu tidak dikorbankan misalnya.
Mbak Uni, dari puzzle-puzzle yang tadi Bang Teguh sampaikan,
Apa yang Anda simpulkan dari kasus Harun Masiku?
Yang sampai kemudian terakhir justru Dirjen Imigrasi yang dicopot oleh Menkumham Yasona Lauli.
Saya mewakili pertanyaan netizen juga.
Siapa sih Harun Masiku ini?
Kok hebat banget dia. Ya.
Jadi dia tidak ada di kepengurusan resmi yang elit di PDIP.
Sebelumnya kan dia sempat di Partai Demokrat ya.
Tapi dia kok jadi sebegitu hebatnya, sedemikian sehingga tidak mungkin.
Orang itu bisa tidak tersentuh.
Oleh apa namanya jaringnya dalam tanda petik KPK yang notabene di situ.
Sekarang ketuanya juga jenderal polisi aktif.
Pasti kerjasamanya dengan pihak kepolisian harusnya lebih bagus.
Sehingga bisa sampai hari ini nggak jelas ada di mana.
Itu dari segi.
Karena saya masih mencoba untuk kagum sama polisi.
Lepas dari polisi sebelumnya.
Pernah dikritik karena lama banget.
Nggak bisa menangkap siapa yang melakukan kejahatan terhadap Novel Baswedan.
Tapi saya mencoba untuk positive thinking dulu bahwa polisi kita ini hebat.
Mau ngejar teroris yang nggak jelas juntrungannya aja ketemu terus ya.
Tapi ini sesudah Novel dan kemudian ini untungnya belum sampai 2 tahun ya.
Kemudian ada Harun Masiku.
Masa iya orang ini sebegitu hebatnya?
Bahkan istrinya sendiri pun.
Sudah melakukan konfirmasi bahwa dia sudah berada di Indonesia.
Kalau buat Pak ke Kementerian Hukum dan HAM.
Lumayan kaget juga kok tumben kali ini Pak Yasonna langsung mengganti Dirjen Imigrasi hanya gara-gara kasus ini.
dalam waktu yang cukup cepat sebetulnya
Waktu yang cukup cepat dan not to mention bahwa Pak Yasona itu belakangan juga menuai kritik.
Dia sering kali dalam posisi yang antara sebagai menteri dan juga sebagai kader PDIP.
Dan dia mengatakan bahwa ya saya memang kader PDIP, padahal ya itu bisa conflict of interest.
Sementara Kementerian Hukam itu juga menuai kritik sebelum-sebelumnya terkait dengan misalnya soal sel mewah yang menyangkut Dirjen Lapas.
Tapi kan nggak ada yang.
Tidak sampai dicopot begitu ya?
Jadi kenapa kok ini ujuk
Jadi memang tindakan yang dilakukan, yang notabene apa namanya, yang notabene diambil oleh Pak Yasonna yang kebetulan kader partai terbesar di legislatif.
Tadi kan kekuasaan berkuasa di legislatif.
Itu justru menimbulkan pertanyaan pertanyaan.
Oke, pertanyaannya sekarang menurut Bang Teguh dan juga Mbak Uni, menurut Anda berdua apakah kemudian kesalahannya dari Roni ini apakah cukup serius, cukup fatal sampai kemudian memang harus dicopot atau seperti apa?
Tapi dijawab nanti Mbak Uni dan juga Bang Teguh.
Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Komisi 3 DPR RI menilai
Persoalan hilangnya Harun Masiku ke luar negeri.
Cuti sebentar karena ada hal yang tidak wajar, kebiasaan IT yang begitu bagusnya di imigrasi kita, ya, dan itu sudah teruji. Nah, sekarang kalau terjadi seperti ini berarti akan menciptakan pertanyaan publik. Jadi saya melihat janganlah gara-gara Mas Sihu semua jadi hancur.
Betapa besarnya Masihu itu di hadapan kita.
Kasihan Pak Menteri, kasihan Sompi, kasihan PDI gitu.
Mestinya sebenarnya kalau dia kayak begitu karena dia adalah sebagai tim pembela hukum.
Mundur dulu lah dari menteri.
Ya publik akan membaca itulah.
Ini kan politik, apa aja bisa di.
Bisa disikapi gitu.
Dan ini sangat tidak manusiawi sebenarnya.
Agak ada logika yang kurang pas dalam kehidupan kerja pemerintahan kita saat ini sebenarnya dengan seorang Masiku.
Independen.
Perjuangan menilai Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Telah mengambil langkah yang tepat dengan menonaktifkan Dirjen Imigrasi Roni Sompi.
PDIP menuding dorongan agar Yasona dicopot berlebihan dan tidak berdasar.
Koordinator Tim Hukum DPP PDI Perjuangan.
Wayan Sudirta menilai Yasonna bertindak berani dengan mencopot Roni Sompi dari jabatan Dirjen Imigrasi.
Menurut PDI Perjuangan, Yasonna tidak melakukan kesalahan dengan menyampaikan informasi tentang keberadaan Harun Masiku.
Wayan juga menuding ada pihak yang tidak menyukai Yasona.
Sehingga memanfaatkan situasi untuk mendorong pencopotan Yasona Lauli.
Dan hingga kini PDI Perjuangan masih meyakini Yasona tidak bersalah.
Sehingga berlebihan jika Ade meminta Yasona untuk mundur.
Wayan meminta semua pihak menghentikan intimidasi dan penyebaran.
Asumsi untuk memojokkan Yasona Lauli.
Saya yakin kalau lihat dari gesturnya.
Sama sekali nggak ada mimik yang terbebani ketika mengambil putusan itu.
Sampai hari-hari ini bahkan dia disorot.
Kami juga diminta jelaskan apa adanya, jangan berlebihan.
Jangan saya dibela, katakan apa adanya.
Maka hari ini kami tidak ada masalah kalau harus ngomong di keberaniannya.
Nah, oleh karena itu sebenarnya orang-orang yang tidak suka pada Pak Lauli.
Sekarang ingin mencari-cari.
Alasan meraba-raba, ibarat tokek yang hanyut, meraba-raba dia.
Ketemu paku kecil pun, ilalang kecil pun dipegang.
Karena mereka udah kehabisan akal dan isu.
Bagaimana caranya menyerang dan memojokkan Pak Yasonna?
Dan Pak Yasonna yakin nanti keluar sebagai orang yang benar.
Tanpa dia akan menepuk dada.
Dia biasa-biasa aja.
Ya, kami lanjutkan editorial view. Saya ke Mbak Uni Lubis.
kalau begitu mbak uni
Jadi kalau soal kemudian Roni F. Sompi ini dicopot dari Anda lihat.
Sebetulnya bagaimana? Apakah ini berlebihan atau memang sudah tepat dilakukan?
Kalau kemudian kita membahas soal kasus Harun Masiku.
Yang sampai dengan hari ini justru kita belum tahu.
Juntrungan ada di mana itu?
Saya nggak mau terpancing untuk ngebelain Roni atau ngebelain Yasonna ya.
Jadi menurut saya kita juga nggak, sebagai wartawan dan publik juga tidak punya informasi.
Yang cukup lengkap tentang bagaimana kinerja Pak Roni Sompi.
Tetapi keputusan untuk mencopot dalam waktu cepat dan kemudian sebelumnya disampaikan.
Ada masalah keterlambatan sistem IT kan menimbulkan pertanyaan baru.
Sistem IT ini kan dibangun dengan duit rakyat.
Jadi sistem IT imigrasi ini kredibel nggak?
Duitnya dulu untuk membangun berapa? Bisa dipercaya nggak?
Sekarang kasusnya yang ketahuan adalah Harun Masiku.
Apakah ada kasus-kasus sebelumnya yang sebetulnya
Cekal dilakukan, tapi orangnya sebetulnya sudah tidak ada di sini, tidak bisa dideteksi.
Jadi ini adalah tindakan drastis yang justru menciptakan pertanyaan-pertanyaan. Ya.
Dan buat saya ini salah satu catatan penting juga adalah.
Posisi-posisi yang berkaitan dengan penegak hukum.
Termasuk Menteri Hukum dan HAM, Jaksa Agung.
Itu tidak seharusnya diisi oleh orang orang yang berasal dari partai politik.
Karena kasus ini jelas menyangkut OTT yang menyangkut sosok sosok yang berkaitan dengan partai politik tertentu.
Jadi kan kelihatan.
Dan seragamnya ini sama begitu, seragamnya sama dengan Menkumham.
Ketua tim penegak hukum Pak Wayan Sudirta mengatakan.
Pak Yasona santai-santai ya santai-santai aja, tapi masyarakat tidak santai melihat hal ini.
Oke. Bang Teguh, artinya kalau kemudian menimbulkan pertanyaan-pertanyaan publik.
Memang aroma keanehan, kejanggalan ini begitu tercium artinya begitu.
Dari kemudian kasus Harun Masiku sehingga Dirjen Imigrasi justru harus dicopot.
Ya memang kan ini sudah bergeser ya, padahal persoalan utamanya adalah tentang PAW.
Atau upaya PAW yang berujung dengan suap. Itu episode utamanya gitu.
Jadi sekarang orang melihat termasuk pemecatan Pak Roni Sompi ini ya barangkali bagian dari upaya untuk menggeser itu.
Nah sebetulnya ini saya nggak tahu lah apakah untuk ukuran Kementerian Hukum dan HAM ini kesalahan apa gitu ya.
Itu birokrasi kita nggak paham. Fatal apa enggak?
Yang orang ingin tahu itu adalah sebetulnya, ini kasus utamanya bagaimana nih ceritanya ini.
Apakah benar ada suap terhadap Wahyu Setiawan? Kalau ada suap, apa motifnya?
Mengapa Wahyu Setiawan yang paham bahwa PAW hanya bisa dilakukan lewat komunikasi atau lewat sistem KPU itu.
Dia mau menerima suap misalnya.
Ya, sementara bahkan pada tanggal 6 Januari mereka sudah semuanya sudah satu suara untuk mengatakan ini tidak bisa diterima.
Misalkan begitu. Jadi ini keanehan-keanehan yang didahulukan.
Polisi sampai sekarang belum bisa menjangkau si Harun Masiku.
Nah, itu juga persoalan.
Jadi sekarang episodenya ini justru bergeser.
Ya, jadi sebetulnya cara termudah untuk kita semua keluar dari kebingungan baru ini, kita kembali aja tuh ke situ.
Kita kembali ke square one itu, kita lihat lagi duduk persoalannya.
Saya kira tadi Mbak Uni sudah menyampaikan polisi kita punya kemampuan yang sangat canggih lah untuk melocate suspek dan seterusnya.
Banyak success story. Ada kasus Novel, oke lah kita paham juga lah barangkali kenapa 2 tahun.
Nah ini ya untung-untung nggak sampai sebulan ya.
Jangan sampai ini terulang lagi.
Oke, dalam kasus ini kan artinya kita selain bisa kemudian berharap terhadap kepolisian, artinya juga di KPK sebetulnya.
Nah, yang
Yang Anda berdua lihat sejauh ini justru ini semakin terangkah atau justru semakin tidak jelas meskipun kemudian kita bisa menggantungkan harapan itu di KPK atau mungkin di kepolisian, Mbak Uni?
Ya, saya rasa ini salah satu tantangan pertama untuk Ketua KPK ya, Pak Firly.
Kalau sampai misalnya dalam seminggu ke depan Harun Masiku ini tidak bisa tertangkap ya, kita harus mempertanyakan kemampuan dia.
Mestinya dengan keberanian dari semua pihak, kekuatan politik baik di legislatif maupun di eksekutif.
Kan saya melihat bahwa Pak Jokowi kan jelas merestui, ya kan.
Kalau enggak dia akan bilang enggak, tapi kan enggak semuanya merestui.
Jadi semuanya itu semesta ber apa namanya?
Mestakung untuk mendorong yang menang adalah jenderal polisi aktif ini.
Meskipun sampai ada demo apa segala macam, ini jalan.
Nah, sekarang bisa nggak dia? Ya.
Bisa nggak dia memastikan menggunakan network lobby yang notabene dia masih ada juga di kepolisian untuk segera menangkap.
Kalau perlu besok.
Aneh kalau bisa sampai ini super aneh kalau sampai si.
Makanya saya bilang Harun Masiku ini siapa sih kok bisa sembunyi segitu hebatnya?
Masa dia tuh dia nggak komunikasi sama sekali lewat handphone apa.
Aneh gitu ini ya, Bang Teguh.
Super aneh. Anda melihatnya bagaimana? Super aneh juga atau kemudian gini deh.
Kalau kemudian oke lah KPK mengatakan ada faktor faktor teknis begitu yang kemudian agak sulit seperti mencari jarum di dalam sekam gitu.
Nah, itu sebenarnya dia KPK mempermalukan dirinya sendiri.
Gimana Bang Teguh menurut Anda?
Ya kalau Mbak Uni udah speechless begitu berarti begitulah.
Apa yang ditangkap oleh netizen, millennials, apalagi kita yang misalnya melihat drama ini beberapa dekade terakhir gitu.
Kita punya kemampuan.
Semakin lama ini diulur-ulur pengungkapan kasus upaya suap PAW tadi, semakin orang curiga ada sesuatu yang memang jauh lebih besar daripada itu. Gitu.
Dan sebetulnya kan ini begini ya.
Anggaplah ini krisis.
Krisis ini kan sebetulnya sebuah titik terminal yang bisa membuat kita lebih buruk.
Atau kalau kita bisa menanggulanginya.
Kita tadi itu misalnya KPK yang sedang diragukan bisa merecovery image.
Bisa nggak membuktikan bahwa oh, ternyata dia serius menegakkan hukum.
Tidak takut dengan kekuatan-kekuatan politik mana pun yang mencoba untuk mempengaruhi dia.
Ini adalah test case-nya.
Kalau ternyata tidak, ya berarti selama ini kekhawatiran publik.
Demo-demo mahasiswa yang mempertanyakan soal reformasi di korupsi berarti terjawab.
Ya, saya setuju.
Saya pikir memang akan begitu persoalannya.
Kalau ini semakin lama disimpan.
Jadi memang harus ada gerakan yang ya saya nggak tahu ya, harusnya sih bisa ya.
Harusnya sih bisa.
Polisi kita hebat.
Ini bukan kasus dia bekerja sendiri.
Artinya ini yang menghalangi sebetulnya bukan faktor teknis tapi non teknis ya mungkin begitu.
Ya, ini political will barangkali.
Saya tuh salut sama polisi selama ini kinerjanya bagus ya.
Tapi kan memang ada kasus Novel.
Tapi akhirnya alhamdulillah.
Meskipun masih banyak pertanyaan.
Tapi ujuk-ujuk karena tiba-tiba ada yang ternyata pelakunya polisi aktif juga.
Tapi ya itu masyarakat juga susah untuk percaya.
Tapi jangan ditambah lagi lah kali ini.
Kalau non teknis, non teknisnya apa sih sebenarnya, Bang Teguh?
Non teknis ini kan maksudnya kasus politik kan ini.
Ya, politik. Kok bisa politik?
Nah ini kan jadinya abu-abu semua nih.
Apakah ini cuma persoalan siapa Harun Masiku yang harus ditempatkan sebagai anggota legislatif dari Sumatera Selatan?
Atau ini lebih dari itu misalnya ya.
Atau ini upaya pembusukan.
Jadi ini abu-abu dan ini sangat sangat mungkin memancing imajinasi.
Nah, kalau sudah bicara imajinasi ini, nanti kita bisa keluar dari apa yang menjadi fakta.
Nah, sekarang kan kita perlu menjawab beberapa fakta kunci.
Nah, sialnya memang fakta kunci ini, kepastian ini hanya ada di tangan oleh pihak-pihak yang otoritatif.
Yang mereka menguasai semua informasi mereka.
Mereka punya kemampuan deteksi dan seterusnya.
Selagi itu tidak dibuka, ya kita hanya akan menebak-nebak saja.
Tadi di awal saya sudah sampaikan, dugaan-dugaan itu berkembang luar biasa.
Apakah juga terkait dengan 2024 misalnya.
Skenario-skenario yang mungkin terjadi.
Loh, kok bisa ke situ?
Ya karena memang itulah pembicaraan kita hari-hari ini.
Itu masih agak jauh, masih jauh saya rasa.
Tetapi orang sepertinya sudah tidak
Sudah mulai dari sini.
Justru sudah dari sekarang begitu ya. Oke.
Jadi imajinasi kita akan sangat liar bisa menabrak ke situ.

Semakin kita terbawa pada dorongan untuk berimajinasi.
Persoalannya nggak akan tersentuh.
Nah, ini juga bicara soal apakah ini juga ada hawa-hawa 2024.
Atau justru ini juga masalah teknis saja sebetulnya?
Ini soal pusat dan juga daerah Pemprov DKI Jakarta yang lagi-lagi tidak sinkron.
Atau banyak tidak satu visi dan juga misi dalam sejumlah persoalan di ibu kota.
Dibahas nanti Mbak Uni dan juga Bang Teguh.
Kita break, kami akan segera kembali sesaat lagi.